Kelewatan banget sih, Be. Lu tuh ponakan-ponakan udah bangunin, lu juga baru.
Belum bangun. Mak empos juga nih ya.
Makanya lu jangan suka main game aja tuh.
Belum tahu dia siapa kita.
Diminum Andilau. Cakep. Siapa yang mesen?
Cakep. Pokoknya nih cincau kudu lu bayar.
Udah pegang nih.
Tar dulu, Bang. Ini punya siapa?
Punya siapa, punya siapa?
Kan tadi temen lu bilang, "Bang, cincau."
Udah cepetan bayar.
Nih. Lah, kok segini?
Kurang, tuh yang dua juga makan.
Ada duit gak?
Sembarangan lu yang ngerjain kita. Hah? Ngerjain? Siapa yang ngerjain? Lu duluan yang ngerjain cucu gua.
Sama si Patih yang lo ambil es krimnya.
Lu ya, gue bilangin bapak gue.
Gaspol, Met. Ya, ya, ya.
Kalian berdua? Bangun gak? Emak! Emak! Cepetan nih. Ngapain? Belum juga bangun.
Emang kelewatan banget sih, Be.
Lu tuh ponakan-ponakan udah bangunin, lu juga belum bangun.
Emak empos juga nih ya.
Makanya lu jangan suka main game aja.
Tuh mata tuh udah jadi terasi nempel mulu.
Ribet deh kalian bertiga.
Bebe bangun, Be.
Duha kayak apa, ntar keburu hilang tuh matahari.
Ih, cepetan dong bangun.
Siapa itu yang nangis?
Kalian bangun sampai bangun.
Dia belum duha tuh soalnya.
Bangun bangun bangun bangun.
Hah, gak bener nih pokoknya.
Kasihan anak ini.
Ini ada apa sih?
Ini emaknya banting-banting pintu, ada apa?
Abang omelin tuh si Memet.
Kebangetan jahatnya sama si Al.
Ada sama bapaknya, udah biarin aja.
Loh, kok malah ngebelain orang lain, bukan ngebelain istri sama anaknya?
Ntar kalau gue tegor, yang ada ribut gue sama Ian.
Lu kan paham yang gimana.
Ya udah, yang penting abang tuh kasih tahu.
Kasih tahu supaya ngajar anak tuh yang bener.
Jangan pelit sama saudara sendiri.
Iya, emang ini mau dimandiin tuh, lihat tuh, lihat tuh.
Gara-gara si Memet nih emang bener-bener tak gelindingin ntar si Memet.
Bau apaan ya?
Aduh. Mulut sama hidung lo kedeketan.
Kong, jangan mentang-mentang tua kagak bisa nangkep.
Ya, harus siap.
Perasaan keriput gue dikit.
Tapi emang udah tua.
Lu mau mukul atau mau ngobrol sih?
Ih, berisik ya udah tua.
Aduh, waktu gue mahal nih.
Udah, biarin. Emang dia lagi ngurusin rambut.
Jangan sampai kita kalah nih. Iya.
Aduh, sakit, Met. Geli. Ini sakit loh.
Pakai nanya lagi. Ah, rasain.
Kena kayu.
Kayu gua, aduh, aduh. Yang kena Memet, kenapa engkau yang sakit?
Aduh, aduh, kamu tidak apa-apa kan? Gak patah kan?
Hei, apa sih, Kum?
Lu ngapa malah mikirin kayunya? Untung nih kayu nggak apa-apa.
Harus dipikirin tuh nih masa depan.
Pasti suram. Masa depan.
gak patah kan
Pikirin lagi.
Kalau sakit.
Tapi kalau ini kayu patah, kita nggak main. Kadang-kadang pinter ya. Pinter-pinter bisa.
Nih lo lihat nih. Iya. Ini gua waktu gede jago main ginian. Iya, elah kayak pernah gede aja. Diam lu. Malam minggu aye pergi ke bioskop.
Ini cakep juga Bang Jali ini. Aduh, gimana pukulan? Keren kok. Keren juga kok. Pertahankan kok.
Itu gue suka tuh. Keren, pertahankan. Lu berdua ambil kan lu yang jaga. Tahu. Sekarang kok.
Ini dia, aduh. Ketemu juga kan?
Sepeda siapa tuh? Wait a minute.
Ini sepeda kayak gue kenal deh.
Tapi gue perasaan gue gak enak nih.
Gak enak liat muka lo.
Sepeda bapak gua nih.
Banyak kali sepeda yang kayak gini.
Eh, asal lu tahu ya.
Sepeda bapak gue nih tiangnya merah.
Lah, bajuku juga merah.
Ya bukan bapak gua deh.
Lu berdua mau nyolong eh?
Ini sepeda lu pegang-pegang.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Parah lu, Ndro, kurang ajar lu.
Kualat lu sama yang tua.
Gini-gini kan dia.
Tua udah peot, engkong gue.
Harus dihargain dan dihormatin.
Bagus, sepedanya nggak apa-apa.
Yang jatuh kan gua.
Ngapa jadi lurusin sepeda sih, Met?
Ya, tapi kan masih mendingan sepeda daripada kayu yang tadi.
Gak gitu maksudnya, Joy.
Bener loh, mirip banget loh.
Eh, jangan ribut. Ini bener sepeda siapa?
Sepeda lu bukan?
Ini sepeda bapak gue.
Aku. Bukan, lu ngaku-ngaku aja.
Ya kan, Mete?
Lu mau maling ya?
Teriakin.
kena kena kena
Joy, emangnya lu tahu ini yang punya sepeda siapa?
Mana gue tahu.
Udah lu tenang aja.
Met, gua kasih tau sama lu ya. Iya.
Yang namanya kalau kita nemuin barang di tengah jalan.
Kalau sampai lima yang punya nggak datang, berarti punya kita.
Widih, yang bener, Joy.